Kembali bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Indonesia kembali menegaskan pentingnya menghentikan eskalasi perang.
Antara Israel dan Hamas dan juga berfokus dalam menyelesaikan konflik.
Sesuai dengan parameter Perserikatan Bangsa-Bangsa yang sudah disepakati.
Dalam kesempatan yang sama, pemerintah juga mengecam serangan Israel.
Ke rumah sakit Gaza yang menewaskan ratusan orang tak bersalah.
Rekan-rekan, dalam beberapa hari terakhir ini,
Saya terus melakukan komunikasi intensif dengan para menteri luar negeri negara lain.
Pesan yang terus disampaikan Indonesia sangat jelas.
Stop eskalasi, fokus pada masalah kemanusiaan.
Dan selesaikan akar masalah sesuai parameter internasional yang telah disepakati.
Sebelum pertemuan dimulai, terjadi serangan ke rumah sakit Al-Ahli.
Yang menewaskan ratusan jiwa manusia.
Indonesia telah menyampaikan kecaman keras.
Atas serangan Israel terhadap fasilitas sipil, termasuk rumah sakit.